Kayaknya kita udah harus mulai ngomong deh sama Raja.
Aduh, gimana ya ini?
Mama juga bingung sebenarnya.
Berat juga buat aku, Mas.
Ini kondisinya udah makin gak sehat.
Arsila itu masih kecil.
Kasian aku lihatnya, Mas.
Secara nggak langsung dia tuh kehilangan sosok ibu.
Dan juga kehilangan sosok ayah.
Aku gak mau mati, Mas.
Gua makan lu.
Apa sih? Tak pikir hantu.
Jangan kabur dong.
Aku ampun, Mas, aku nyerah.
Lebih baik aku tunggu jomblo seumur hidup, Mas.
Aku nggak mau kerja lagi, Mas.
Ambekan banget sih lu.
Sekarang lu cari orang pinter.
Biar hantunya bisa diusir.
Gue sendirian nih.
Apa sih yang mau dilakuin sama dia?
Masih jauh ya, Pak?
Bakalan sampai kok.
Udah deket.
Mboyo tadi itu kita naik kendaraan, Mas.
Sebentar lagi sampai kok.
Bu ya sabar ya.
Kamu tuh modus ya.
Aku tuh tadi bukan modus.
Tapi aku tuh cuma mau nolongin kamu.
Kalau aku nggak tangkep,
Boyok kepala kamu bisa kebentur ini loh.
Belanjaanku pada berantakan.
Bagus, nggak ada yang hancur ya.
Kamu punya obeng apa enggak ya?
Kamu pikir aku ini bengkel apa?
Ya masalahnya nganu lho.
Kalau kamu bawa obeng.
Ya, mudah-mudahan aja.
Aku tuh bisa.
Ngebuka hati kamu gitu buat aku.
Aku tuh bakalan tobat.
Kan aku udah tobat.
Aku boleh nggak minta?
Minta nomor HP kamu.
Ya siapa tahu aja.
Jangan sok kegantengan. Hah?
Sebelum ngejak kenalan sama cewek.
Saya itu seleranya.
Tidak seperti kamu.
Gangguin cewek mulu.
Bidadari yang barusan nabrak aku itu.

Masnya yang kesurupan.
Dari tadi konslen gak sembuh-sembuh.
Kalau kayak gini terus.
Mendingan saya pulang aja, Mas.
Sik.
Yuk, sebentar lagi kok.
Raja kok belum pulang ya, Mas?
Cobalah Ma ditelepon.
Tanya dia lagi di mana.
Kamu gak pulang makan malam di rumah?
Aku masih di rumah sakit, Ma.
Aku masih mau di sini sama Putri.
Ya udah, hati-hati ya pulangnya.
Kayaknya kita udah harus.
Mulai ngomong deh sama Raja.
Mama juga bingung sebenarnya.
Berat juga buat aku, Mas.
Ini kondisinya udah makin gak sehat.
Arsila itu masih kecil.
Kasian aku lihatnya, Mas.
Secara nggak langsung dia tuh kehilangan sosok ibu.
Dan juga kehilangan sosok ayah.
Rajanya sendiri juga kasihan loh.
Dia masih butuh istri.
Kamu bener juga.
Papa coba bicara pelan-pelan sama dia.
Supaya dia bisa ikhlas terima kepergian Putri.
Aku setuju kalau enggak dia bisa makin stres nanti.
Aku udah sayang sama Raja.
Aku udah anggap dia kayak anak aku sendiri.
Tolong kamu harus dengerin aku dulu.
Aku ke sini mau minta tolong sama kamu.
Bodo amat ah.
ganggu ganggu terus kenapa sih

Susah banget sih diajakin ngomong.
Terserah deh lu mau ngomong apa.
Terserah mau ngomong apa, nggak gue pikirin.
Ambil gelas tadi bisa.
Tapi kenapa sekarang ngambil pulpen gak bisa?
Niki, Pak, tempatnya.
Tadi tuh nganu, gelas aja bisa menggeser sendiri.
Ih, pokoknya serem banget.
Saya sudah merasakan energi negatif di rumah ini.
Bentuk matanya besar.
Sembarangan main jebur-jebur aja.
Ini bisa membahayakan penghuni rumah ini.
Ini kalau enggak.
Aku takut, Pak.
eh apa ini
Apaan sih lu?
Pergi dari rumah ini!
Jangan ganggu penghuni rumah ini.
Enggak tuh.
Ternyata bener, Mas.
Kata si bapak itu.
Rumah itu penuh sama kekuatan, Mas.
semoga bisa diusir
Percaya sama penipu ini?
Masih ada suaranya.
Ini barusan saya dengar.
Itu cuma perasaan Mas aja.
Hantunya udah pergi dari rumah ini, Mas.